Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian melakukan pelantikan serah terima jabatan perwira tinggi Polri di Aula Rupatama Mabes Polri Rabu pagi.
Mulai hari ini sejumlah perwira tinggi menduduki jabatan barunya.
Irjen Muhammad Iriawan resmi mengemban jabatan sebagai asisten operasi Kapolri menggantikan Irjen Unggung Cahyono yang dimutasi sebagai Aslok Kapolri.
Kursi Kapolda Metro Jaya diduduki oleh Irjen Idam Aziz yang sebelumnya menjabat sebagai Kadif Propam Polri.
Selain itu, Kapolda Papua Barat Brigjen Martuani Sormin melepas jabatannya untuk menggantikan posisi Idam Aziz sebagai Kepala Divisi Propam Polri.
Pergantian ini ya di trigger dengan adanya aslok ya Irjen Eko Hadi Sutejo yang memasuki masa pensiun.
Tidak lama lagi.
Otomatis dengan adanya kekosongan nanti kita melakukan rolling.
Bagi saya yang paling tepat untuk di jabatan asisten logistik, karena kami sedang melaksanakan modernisasi sekarang ini.